Anggota tim hukum Prabowo Gibran, Hotman Paris Hutapea menyatakan pengadilan tidak mungkin memutus seseorang melanggar hukum apabila bukan pihak yang berperkara.
Sebab menurut Hotman, baik tim Anies Muhaimin maupun Ganjar Mahfud kerap menyalahkan Presiden Jokowi dalam gugatannya.
Mungkin pengadilan menyatakan seseorang melanggar hukum kalau dia bukan pihak dalam perkara tersebut.
Gugat permohonannya ini kan selalu menyalahkan Jokowi, Jokowi, termasuk mengenai bansos dan PJ juga menyalahkan Menteri Dalam Negeri.
Tapi Jokowi dan Menteri Dalam Negeri bukan pihak dalam perkara ini.
Jadi bagaimana mungkin nanti Mahkamah Konstitusi mengatakan bahwa Jokowi melanggar hukum, melakukan kejahatan, dan juga Mendagri.
Kalau ini dalam perkara perdata istilahnya itu bahasa Bataknya, bahasa Belanda.
Niet ontvankelijk, gugatan tidak dapat diterima.
Jadi makanya saya bilang sudah 30.
Ditambah lagi 5 kosong lagi jadi 35.
Aceh 24 kepala daerah, 23 PJ kalah.
Di Jakarta hampir berimbang.
Kurang apalagi dekatnya sama pusat kekuasaan, tapi hampir berimbang 01 dan 02.
Nanti kalau nanti sore mengenai bansos mungkin akan kena.